Satgas Penanganan COVID-19 masih terus menyebut Provinsi Jawa Tengah.
Menjadi yang teratas dalam penambahan kasus COVID-19 secara nasional.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah pun mengakui terjadi lonjakan.
Meski ada kekeliruan dan keterlambatan data yang disampaikan Satgas COVID.
Dari hasil penelusuran atau tracking,
Lonjakan angka positif COVID-19 dipicu pada libur panjang akhir Oktober lalu.
Yang berdampak pada penularan di lingkungan rumah tangga atau klaster rumah tangga.
Kondisi ini kian diperparah dengan ketidakpatuhan masyarakat.
dalam menjalankan protokol kesehatan. Hari ini rumah tangga, Mas, tertinggi. Karena rumah tangga itu nggak paling sulit dideteksi tuh. Orang pergi.
Ke daerah, balik ke rumah, nularin keluarganya itu sungguh-sungguh agak tidak mudah. Makanya kalau bisa terkonsentrasikan, istirahatnya bisa di tempat yang terkontrol, dokter bisa ngecek, pagi bisa bareng-bareng membuat aktivitas, makan dijamin, kan lebih enak. Kalau di rumah kan masih mikir macam-macam ya.
Menurut dosen epidemiologi Universitas Diponegoro Semarang,
Ketidakpatuhan terhadap protokol kesehatan dipicu oleh kejenuhan masyarakat.
Melihat wabah yang tak kunjung mereda.
Kalau saya menduganya sih ini karena kejenuhan dari seseorang sehingga mulai abai.
Dan beberapa orang yang kebetulan tidak menunjukkan gejala yang khusus.
Yang khas yang membuat dia itu sakit.
Itu mungkin juga terus bersuara.
Nggak apa-apa. Mungkin ini jadi problem tersendiri.
Saya rasa itu karena abainya orang atau kurang taatnya orang untuk menjalankan protokol kesehatan.
Dari data pemerintah Provinsi Jawa Tengah,
Pada Kamis 3 Desember 2020 terjadi penambahan kasus positif COVID-19.
Sebanyak 2.327 kasus.
Baik yang dirawat maupun yang isolasi mandiri.
Sehingga jumlah kumulatif kasus positif sebanyak 59.747 kasus.
Sementara angka kematian bertambah 63 kasus.
Sehingga jumlah kumulatif yang meninggal menjadi 3.879 kasus.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.